Ada beragam cara yang dilakukan warga untuk menyambut musim tanam padi.
Seperti di Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Di mana ratusan warga antusias menyaksikan balapan motor.
Yang berlangsung di jalur kubangan lumpur.
Tebalnya lumpur membuat banyak peserta terjatuh hingga bermandikan lumpur.
Dan menariknya, di lokasi lomba panitia menyiapkan sebuah selang air.
Yang dapat dimanfaatkan setiap peserta untuk membersihkan tubuh.
Dan sepeda motornya dari balutan lumpur pekat.
Beginilah kemeriahan balap motor lumpur.
Yang berlangsung di Desa Rapang Barat, Kecamatan Tapango, Polewali Mandar.
Namun ini bukan balap lumpur biasa.
Jalur yang harus dilalui peserta melewati kubangan sepanjang 100 meter.
Dengan kedalaman lumpur mencapai 50 cm lebih.
Lihat saja bagaimana sulitnya peserta balapan.
Memacu sepeda motornya melewati kubangan lumpur pekat ini.
Terjatuh dan terjatuh menjadi pemandangan biasa.
Yang mengundang tawa dari ratusan penonton.
Walau harus bersusah payah.
Beratnya jalur yang harus dilalui tidak membuat peserta balapan menyerah.
Mereka terus berjuang untuk mencapai garis finish.
Kendati harus bermandikan lumpur pekat.
Walau sederhana, balapan motor dalam kubangan lumpur ini.
Merupakan salah satu cara unik yang digelar warga di daerah ini.
Menyambut musim turun sawah.
Itu sebabnya jalur lintasan dibuat di tengah areal persawahan.
Serta peserta balap umumnya adalah pekerja.
Yang biasanya dimanfaatkan warga untuk mengangkut gabah hasil panen.
Selain itu, kegiatan ini digelar sebagai salah satu upaya.
Silaturahmi antar warga di daerah ini.
Dan tentunya menjadi hiburan menarik dan murah meriah.
Uniknya, di lokasi lomba panitia menyiapkan sebuah selang air.
Yang dapat dimanfaatkan setiap peserta untuk membersihkan tubuh.
Dan sepeda motornya dari balutan lumpur pekat.
Dan yang lebih penting lagi, air tersebut dibiarkan terus mengalir.
Mengarah lintasan balapan agar lumpur dalam kubangan.
Tidak kering sebagai tantangan tersendiri dalam balapan ini.
Kegiatan ini sendiri berlangsung sejak Senin lalu dan berakhir pada hari ini.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar. Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek. Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga.